Gue buat anterin dia pakai mobil baru.
Wahai Tuhanku.
Ampuni semua dosa-dosaku.
Semuanya lancar ya deh ya.
Nggak tuntutan lagi kan?
Cakep lo nyetir nih.
Kok kayak bunyi.
Ada bunyi apa sih ya?
Kayak denger bunyi apa ya gitu?
Kagak denger apa-apaan.
Taruh nih. Kenapa sih, Bang? Apaan sih, Bang?
Enggak, gue denger bunyi aneh.
Iya. Punya apaan, Bang?
Emang lu gak denger?
Bunyi nggak enak kan di telinga gue.
Kagak denger apa-apaan sih, Bi.
Ah, ya lu mah gak bakalan denger.
Cuman gue yang bisa dengar.
Gua kan udah lama nyetir ya, gua tahu.
Ke jalan aspal.
Lu tunggu dulu di mari.
Lah, emangnya kenapa kalau Shelby ikut naik?
Nah, biar gue bisa lebih konsen.
Biar gua bisa lebih fokus.
Emang kalau Selby turun nggak naik, bisa kedengeran?
gue takutnya enggak
Ada beban karena ada beban di kiri doang.
Jadi rasanya gitu.
Lu jangan panas-panasan, nunggunya tempat adem aja.
Ya. Bentar doang, Mas.
Kagak ada bunyi-bunyi ya? Assalamualaikum, Don.
Waalaikumsalam, Bang. Mau ke mana? Ini mau ke ATM, Bang.
Nih, ntar kulitnya hitam. Mendingan abang anterin. Eh?
Udah, non.
Aduh, udah deh.
Ya, gua anterin.
Sekalian gue mau minta petunjuk lu nih.
Pendapat lo tentang nih mobil.
Baru aja gue ambil.
Kira-kira mobilnya enak nggak?
Ya beda sih sama mobilnya Mawi.
tobi mari bang
Jadi gue yang bayar.
Lu kan tadi udah naik, tinggal terusin aja.
Gua sih mau ngasih lo lebih.
Cuman gue udah gak ada lagi tuh.
Iya. Bang, kebenaran kita ketemu di sini, Bang.
Encun habis belanja nih, Bang, bakal warung.
Harusnya kan Encun langsung aja pakai ojek ke rumah.
Abang tuh masih banyak urusan.
Iya, Bang. Encu kan pengen ngerasain mobil baru, Bang.
Lagian bawaannya Encun banyak banget nih, Bang.
Yaudah deh ya.
Sabar, udah pegang diri aja.
Gak mau bawain.
Abang kan bukain pintu bakal encu.
Gara-gara ikan julung-julung nih.
Masa nyari suara mobil aneh di mobil aja.
Sampai berjam-jam.
Iya, kayak ayam kalkun, lu gak liat lehernya panjang.
Tapi suka kan?
Dulu. Ah, masa.
Ya udah yuk kita samperin.
Sorry amat, ogah gue.
Sampean itu, Li, baru ditolak berkali-kali sudah putus asa.
Eh, Li, nih ya, pria sejati itu, Li, meskipun ditolak berkali-kali.
Dia tidak akan mundur, Li, sebelum mendapatkan apa yang diinginkannya.
Jadi bener nih ndak mau nyamperin.
Enggak, gua kagak mau.
Ya sudah, kalau begitu giliran aku yang mencoba.
Selby piknik.
Selvi sedang apa tuh?
Lagi nunggu ojek.
Emangnya dari tadi udah ada tukang ojek ya?
Ya gue buktinya di sini ngapain?
Nggak ada ojek lah dari tadi.
Oh, sama sekali tukang ojek nggak ada.
Ada sih.
Mukanya sih kayak ojek ya.
Tuh sebelah lo, kayak tukang ojek persis.
Itu tuh.
Seharusnya kamu melihat ini sebagai peluang.
Belum apa-apa gue dikatain tukang ojek.
Li, kalau wanita sedang membutuhkan sesuatu, terus kemudian laki-laki itu mencukupi kebutuhannya.
Yang nyariin ojek.
Buat Dek Selby. Oh iya.
Ya. Boleh.
Cariin ya, tapi jangan ngarepin apa.
Ya. Enggak. Dek.
Tunggu di sini ya, biar abang cari ojek ya.
yang nyaris nyaris aja
Dek Selby. Kapan gue jadi kakak lo, apa gue.
Matanya sok kayak boneka India. Belok. Yang bagus, Li. Eh, tukang jamu, bukannya lo harusnya ikut juga sama Jali sana? Ada.
Saya di sini sebagai sahabatnya Jali, saya harus menjaga keamanan dan